Dugaan maraknya eksploitasi anak di jalanan membuat petugas Satpol PP menggelar razia di Kota Probolinggo Senin siang.
Hasilnya, petugas mendapati seorang wanita mengemis sambil membawa bayi.
Ironisnya, bayi yang digendong sedang sakit dan dalam kondisi lemas.
Razia terpadu yang dilakukan petugas Satpol PP ini setelah mendapatkan laporan dari masyarakat.
Yang resah terhadap kegiatan seorang wanita muda yang membawa serta bayi.
Dalam aksinya meminta-minta di jalanan.
Hasilnya petugas menemukan pengemis yang dilaporkan warga saat berada di sekitar area traffic light.
Pilang, Kecamatan Kademangan, Kota Probolinggo.
Petugas pun langsung mengamankan dan menggelandang wanita tersebut.
Karena membawa bayi yang berusia 4 bulan untuk meminta-minta di pinggir jalan.
Kuat dugaan bayi belum genap berusia 1 tahun tersebut.
Dibawa serta meminta-minta untuk menarik keprihatinan pengguna jalan dengan tujuan mendapatkan uang lebih banyak.
Bayi yang dibawa mengemis diduga dalam kondisi sakit karena terlihat lemas.
Guna memulihkan kesehatannya.
Petugas membawa ke ruang materna IGD Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh.
Ini karena berdasarkan laporan dari masyarakat.
Karena yang bersangkutan ini membawa anak kecil.
Ini umurnya kurang di bawah 1 tahun.
Karena dikhawatirkan menyebabkan.
Yang terkecil itu masuk dalam kategori eksploitasi anak.
Usai pemeriksaan bayi tersebut.
Petugas kemudian mengembalikan pengemis ibu muda yang diketahui bernama Eni, warga Kelurahan Jati, kepada pihak keluarga.